Warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bagi
Mereka yang berpuasa, semoga puasanya berjalan dengan lancar dan ibadahnya diterima oleh.
Republik Indonesia 2024-2029, Bapak Prabowo Subianto.
Dan kami ucapkan selamat datang kepada Wakil Presiden terpilih Republik Indonesia 2000.
Bapak Gibran Rakabuming Raka.
Dan selanjutnya agar waktu menunggu berbuka puasa terasa lebih hikmat.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.